Gitu kan. Rata-rata berapa hari sih, Pak? Minimal dan maksimal.
Gen Z. Gimana, gimana? Gimana sih, kan tadi kan ngelola sampah ribet ya.